Sementara itu pemirsa, mantan wali kota Jakarta Timur Bambang Musyawardana membuat pernyataan mengejutkan.
Ia mengaku dicopot dari jabatannya hanya melalui aplikasi pesan WhatsApp oleh Gubernur DKI Anies Baswedan.
Wakil Gubernur DKI Sandiaga Uno menyebut pencopotan tersebut sudah sesuai aturan.
Menurutnya pencopotan jabatan melalui aplikasi WhatsApp itu sebagai cara birokrasi zaman now katanya.
Bambang dilantik di era Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Tapi saat dicopot oleh Gubernur Anies Baswedan, Bambang mengatakan lembar surat keputusan pun belum ia terima.
Pencopotan sekaligus mempensiunkannya itu diterima melalui aplikasi pesan WhatsApp.
Bambang mengaku akan pensiun pada tanggal 1 Oktober dan tak tahu apa yang harus dilakukannya hingga masa pensiun nanti.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyebut.
Cara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mencopot Wali Kota Jakarta Timur melalui aplikasi pesan itu sebagai cara birokrasi zaman now.
Menurutnya, pencopotan itu sudah melalui prosedur yang transparan.
Sandiaga Uno mengatakan proses pencopotan dilakukan setelah proses asesmen selama 3 bulan.
Penunjukan panitia seleksi juga sudah dilakukan sejak bulan Juni lalu.
Sandiaga pun membantah adanya motif personal dan emosional dalam pencopotan tersebut. Semua dapat.
Pencopotan sendiri merupakan hal lazim dan bagian dari penyegaran sebuah organisasi. Cabai sama bawang putih ya, agak merah.
Kita ingin jelaskan Pak Anies sama saya itu nggak ada melihat ini secara personal atau emosional gitu.
Ini suatu hal yang sudah diumumkan jauh-jauh hari, sudah dilakukan asesmennya malah terbuka.
Saya undang wartawan waktu itu ke puncak, mereka diinapkan 2 hari.
Saya memberikan materi, Pak Anies yang membuka bahwa ini awal dari akan adanya rotasi penyegaran.
Jadi nggak ada yang surprise sih.
Semuanya kan dipastikan demi Jakarta yang kita harapkan lebih baik pelayanan publiknya ke depan.
Dikutip cnnindonesia.com, Asisten Komisioner ASN Sumardi mengatakan,
Bahwa pihaknya sedang menyelidiki pelanggaran itu dengan memanggil dan melakukan klarifikasi kepada 16 pejabat yang dicopot oleh Anies.
Sebelumnya Anies melantik 6 kepala daerah baru di DKI Jakarta, yaitu 5 wali kota Jakarta dan 1 bupati Kepulauan Seribu.
Pada 5 Juli 2018.